Dan untuk mendapatkannya, pemain hanya perlu mengikuti sebuah event yang ada di dalam game, lalu pemain pun bisa langsung bermain seperti biasa. Musuhnya? Oke deh, mana lagi nih musuhnya? Ayo keluar semua kalau lu berani. Buset, ternyata rame
Kerugian yang diderita korban mencapai lebih dari 68 miliar rupiah.
Tapi tidak terbatas pada emiten konsumen.
Dan Bapak Sekjen KPK.
Perdamaian abadi dan keadilan sosial.
Ini Bank Indonesia mencatat ada aliran modal asing masuk atau capital inflow sebesar 7,1 triliun.
Sehingga terjadi kelebihan stok yang sangat besar tahun 2023 2,6.
Karena upaya fisik dan upaya mental itu perlu selaras.
Memang pendekatan penegakan hukum harus hati-hati, apalagi dengan pendekatan yang sekarang kalau kita.
Pegawai yang memenuhi syarat.
BKN RI dalam melaksanakan asesmen TWK terhadap pegawai KPK melibatkan banyak unsur instansi.
Juga semakin baik dan semakin kokoh.
Tetapi menurut Bayu, menarik minat anak muda untuk kembali menggeluti pertanian.
Satu, mau nggak mau kita mesti lihat dulu di dalam keluarga ya.
Dan kemudian selama PSN, Proyek Strategis Nasional, kita mendorong bagaimana supaya HAM bisa menjadi kerangka dalam pelaksanaan proyek strategis nasional.